Terjadi kepadatan di beberapa titik. Bagaimana sekarang kesiapan Pelabuhan Bakauheni dan suasana arus balik di Pelabuhan Bakauheni? Saya akan langsung sapa rekan saya, ada Adi Dwinanda langsung dari Lampung Selatan. Lampung, Adi, bagaimana suasana arus balik?
Apakah sudah mulai terjadi peningkatan di Pelabuhan Bakauheni?
Ya, selamat sore Putri.
Betul sekali, pada situasi arus balik pada H+4 Lebaran ini memang di Pelabuhan Bakauheni Lampung ini masih cenderung kondusif.
Tidak ada antrian cukup panjang, memang walaupun ada antrian ini adalah antrian untuk masuk ke dalam kapal, bukan antrian kendaraan.
Dan memang untuk data berdasarkan data hari ini hingga hari ini sudah ada.
Setidaknya 411 lebih penumpang yang telah diberangkatkan melalui Pelabuhan Bakauheni Lampung.
Kemudian nanti menuju ke Pelabuhan Merak, Banten.
Dan memang Putri, untuk prediksinya ini akan diprediksi puncaknya ini tanggal 6, yaitu hari ini hingga tanggal 8 mendatang.
Dan langsung saja Putri, saya akan mengajak Anda untuk berbincang singkat dengan Kabid Humas Polda Lampung.
Kombes Pol Pandra Arsyad untuk mengetahui sebetulnya bagaimana prediksinya.
Ya, selamat sore Pak Pandra.
Prediksi ini akan terjadi pada tanggal hari ini, yaitu tanggal 6 hingga tanggal 8 ini.
sebetulnya hingga hari ini bagaimana kondisinya
Baik, jadi dapat kami laporkan bahwa Operasi Ketupat Krakatau 2020 Polda Lampung.
Tentunya di posko terpadu sudah kami catat.
Dari mulai tanggal 5 selama 24 jam sampai tanggal 6 itu sudah tercatat lebih dari 111.211 penumpang ataupun kendaraan.
Yang sudah melintas ke Pulau Jawa.
Dan hari ini, hari Jumat tanggal 6 Mei 2022, dari pukul 8 pagi.
Sampai petang hari ini pukul 16 ini sudah tercatat lebih dari 47.410 penumpang atau orang yang menyeberang ke.
Apa namanya, dari Bakauheni ke Merak, Banten.
Dan juga lebih dari 11.000 kendaraan,
Dan ini juga kita bisa lihat tadi disampaikan bahwa untuk pantauan situasi lalu lintas.
Berkat kerjasama kita semua pihak dan Bapak Kapolda Irjen Pol Dr. Hendro Sugiatno sudah selalu mensupervisi.
Agar betul-betul manajemen rekayasa lalu lintas, informasi sekecil apa pun harus disampaikan kepada masyarakat.
Ya Pak Pandra, ini untuk mengantisipasi nantinya mungkin jika akan ada antrian yang cukup panjang di Pelabuhan Bakauheni.
Apa yang dipersiapkan oleh Polda Lampung, Pak?
Baik, jadi Polda Lampung sudah membuat suatu skema ya dan dalam dinamika operasi, yaitu adalah sandi hijau dalam keadaan normal.
Nah, seperti sekarang masih keadaan normal, kita melihat sendiri di jalan tol Trans Sumatera itu dalam kecepatan yang wajar.
Dan tidak terjadi antrian yang cukup panjang.
Sampai mendekat di pintu tol Seaport, ya, interdiction di Pelabuhan Bakauheni, Lampung Selatan ini.
Namun kalau sudah mencapai namanya zona kuning, yaitu adalah mendekati 2 km, itu terjadinya kemacetan di wilayah Pelabuhan Bakahuni.
Termasuk zona merah sampai dengan 4 km mendekati, itu baru kita bikin semacam pengalihan dari arus lalu lintas yang kita arahkan ke kantong-kantong.
ya dari kantong rest area tersebut tentunya nanti kita akan membuat perubahan ya dengan kantong kantong rest area
ya dari kantong kantong rest area tersebut tentunya nanti kita akan membuat perubahan ya dengan kantong kantong rest area
Nanti tidak keluar dari jalan tol Trans Sumatera.
Jadi tidak akan dikeluarkan dari jalan JTTS, Jalan Tol Trans Sumatera, dan tetap menunggu sampai betul-betul keadaan kembali hijau dan bisa diarahkan.
Bahkan sudah ada alternatif, Bung Adi.
Artinya di sini selain daripada pelabuhan Bakauheni di Lampung Selatan, kita sekarang ini sudah ada pelabuhan Panjang.
Yang kemarin sudah ditinjau langsung oleh Bapak Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi bersama dua menteri yang lain, itu Pak Menteri.
PMK Muhadjir Effendy dan juga Menteri BUMN Erick Thohir dan juga Kakor Lantas Polri Irjen Pol Firman Shantyabudi.
Jadi sudah disiapkan 8 kapal roro di Pelabuhan Panjang.
Pelabuhan Panjang ini berada di Kota Bandar Lampung yang sangat memudahkan kepada para pemudik yang akan melakukan arus balik.
Ini memotong atau memangkas waktu sekitar 70 km menuju Lampung Selatan.
Dan ini sekaligus kita mempromosikan pariwisata di Lampung sehingga dan harganya juga sama dengan tiket yang melalui Ferizy juga sama.
Jadi ada dua alternatif. Jadi kepada para pemudik silakan melanjutkan perjalanan Anda ke Pelabuhan Panjang.
Dan apabila Anda ingin mengisi e-Very Easy bisa di Jalan Tol Trans Sumatera di rest area 87, kemudian rest area 49 dan kilometer 20B yang mengarah ke Bakauheni.
Dan juga di arteri kami siapkan di 3 rumah makan.
Baik Pak Panda, terima kasih atas waktunya Pak.
Ya, Putri, demikianlah perbincangan kami dengan Kabid Humas Polda Lampung.
Ini memang berdasarkan informasi dari
Pandra, begitu ada skema, beberapa skema ini termasuk adalah penyiapan pelabuhan cadangan yaitu di Pelabuhan Panjang.
Untuk mengantisipasi lonjakan arus mudik yang diprediksi hari ini hingga tanggal 8 mendatang.
Namun memang biasanya ini lonjakan akan terjadi pada malam hari hingga pagi hari.
Namun kita akan saksikan Putri, apakah memang lonjakan ini akan terjadi pada malam nanti hingga puncaknya tanggal 8 mendatang.
Ataukah situasi arus balik ini cenderung landai begitu? Kita masih menunggu Putri hingga tanggal 8 mendatang.
Baik, terima kasih Adi Dwinanda langsung dari Lampung.
Selatan di Pelabuhan Bakauheni. Terima kasih.